#2018 ganti presiden di kota Surabaya minggu kemarin.
Wah, 2019 kali Prap, 2018 kan kita masih Jokowi. Oh, 2018.
Nah, tidak hanya Ahmad Dhani, penolakan serupa juga dialami oleh Neno Warisman.
Neno yang datang ke Pekanbaru dalam rangka deklarasi #2019 ganti presiden.
Dihadang massa di bandara sebelum akhirnya dipulangkan oleh pihak keamanan.
Aneh juga ya, biasanya yang didemokan presiden, menteri gitu, Kapolri di demo.
Ini musisi di demo.
Musisi di demo, udah gitu musisi yang nggak punya backing polisi, nggak punya backing tentara.
Aneh, ini yang mendemo, yang demo ini yang membela penguasa.
Lucu ah, ya kan? Lucu ah gitu.
Inilah penggalan dari video unggahan di akun Instagram milik Ahmad Dhani.
Musisi sekaligus caleg Gerindra untuk Dapil Surabaya Sidoarjo.
Pernyataan di video itu dikeluarkan Dhani saat dirinya dihadang keluar dari Hotel Majapahit.
Kota Surabaya, Minggu pagi kemarin.
Dhani sebenarnya ingin bergabung bersama masa tagar 2019 ganti presiden.
Dan ikut berorasi di Tugu Pahlawan Surabaya yang dimulai sejak Minggu pagi.
Karena penolakan dan pengepungan ini,
Dhani terpaksa berpindah dari Hotel Majapahit ke Hotel Elmi di lokasi berbeda.
Namun masa anti tagar 2019 ganti presiden tetap mengikuti ke mana pun dirinya pergi.
Massa yang terus mengepung Dhani mengaku tidak terima.
Khususnya dengan pernyataan dan kata-kata idiot.
Di video unggahan Dhani di Instagram. Yang demo ini yang membela.
Massa memaksa Dhani angkat kaki segera dari kota kelahirannya itu.
Demi alasan keamanan, Kepolisian Jawa Timur meminta Dhani untuk meninggalkan Surabaya.
Hari ini saya disuruh pulang oleh polisi, ya kan, ke Jakarta.
Sementara saya belum mau pulang, gimana?
Saya besok masih ada melaunching posko pertama saya.
Saya lagi ada koordinasi dengan tim relawan-relawan saya di Surabaya maupun di Sidoarjo.
Kegiatan orasi tagar 2019 ganti presiden di kota Surabaya pada hari Minggu kemarin.
Tidak mengantongi izin dari pihak kepolisian.
Namun kegiatan itu tetap dilakukan.
Hal ini yang membuat massa anti tagar 2019 ganti presiden beramai-ramai hadir.
Dan melakukan penolakan terhadap aksi orasi yang diadakan di beberapa titik kota.
Salah satunya mengepung Ahmad Dhani yang juga pentolan di gerakan tersebut.
Bentrokan antar kedua pihak massa pun hampir terjadi.
Meski akhirnya berhasil dimediasi dan dicegah oleh pihak kepolisian.
Kondisi yang dialami Ahmad Dhani juga dirasakan Neno Warisman di Pekanbaru,
Saat akan mendeklarasikan gerakan 2019 ganti presiden Sabtu lalu.
Neno Warisman yang baru tiba di Pekanbaru disambut demo sekelompok orang.
Yang menolak kedatangannya di ibu kota Provinsi Riau itu.
Masa pendemo bahkan sempat memblokir pintu gerbang Bandara Sultan Syarif Kasim Pekanbaru.
Untuk menghalangi Neno Warisman.
Meski awalnya ingin tetap bertahan, Neno Warisman dan rekan akhirnya dipulangkan.
Oleh pihak kepolisian usai 7 jam tertahan di bandara.
Menurut kepolisian, hal ini dilakukan demi keamanan dan kondusivitas Kota Pekanbaru.
Tidak ada persekusi. Ya, yang ada adalah kita mengamankan semua pihak dari potensi gangguan.
Kemarin kita lihat ada lempar-lemparan dan sebagainya.
yang kita lakukan adalah upaya mengamankan semua pihak

Ya, akhirnya.
Sebelum Pekanbaru, Neno juga pernah mendapatkan penolakan saat datang di Batam, Kepulauan Riau. Teman-teman semuanya, saya mengajak Pak Kabinda untuk tidak
Untuk melakukan kegiatan yang sama.
Saya sholat dulu 2 rakaat sebelum akhirnya memang dilakukan pemulangan.